Potret kemiskinan masih membayangi negeri ini.
Seorang ibu dan anaknya di Gunung Kencana Lebak, Banten tinggal di kandang kambing.
Mereka mengkonsumsi nasi basi karena tidak mampu membeli beras.
Kandang kambing seluas 4 x 5 meter ini menjadi tempat tinggal Saptia.
Warga Kampung Gunung Dadap, Desa Ciakar, Kecamatan Gunung Kencana, Lebak, Banten.
3 tahun silam, rumah Saptiah roboh dimakan usia.
Oleh warga kampung, mereka ditempatkan di sebuah kandang kambing.
Hingga sekarang, Sabtia tinggal di kandang kambing ini bersama anaknya.
Suami Saptia tidak memiliki pekerjaan tetap.
Dia mencari uang dari desa ke desa sebagai buruh serabutan dan jarang pulang.
Kambing menjadi teman tidur Saptia dan anaknya.
Dua ekor kambing yang hidup bersama keluarga miskin ini merupakan titipan warga.
Saptia berharap bantuan agar bisa kembali membangun rumah layak huni, tidak bersama kambing.
Adi Mazda, Serang.